Dan tim bangsa sukses melaksanakan tugas sebagai petugas Paskibraka 2018 di Istana Merdeka.
Kepada CNN Indonesia, dua Srikandi pembawa baki saat penaikan dan penurunan bendera.
Menyatakan kesan mereka selama melaksanakan tugas.
Pembawa baki pada upacara di Istana Negara tahun 2018 ini adalah Tarisa Maharani Dewi.
Yang berasal dari Jawa Barat.
Tarisa atau yang akrab disapa Cica adalah siswi SMAT Krida Nusantara.
Cica baru mengetahui bahwa dirinya lah yang menjadi petugas pembawa baki beberapa jam sebelum upacara dimulai.
Sedangkan yang bertugas sebagai pembawa baki pada penurunan bendera di Istana Merdeka adalah Zanati Tahta Umahati.
Putri asal Sumatera Selatan ini merupakan siswi SMA Negeri 1 Pagar Alam.
Tata justru tidak menyangka akan terpilih sebagai pembawa baki.
Menurutnya, masih ada yang lebih baik dari dirinya.
Misalnya dari kota emang udah dipersiapin kayak pernah bawa batu bata di baki itu loh.
Jadi suka bawa kayak empat.
Gitu, ditahan selama 5 menit, terus nanti.
Latihan bawa beban ya?
Itu setiap hari.
Ya, setiap kalau misalnya latihan itu kalau di kota saya setiap hari.
Jadi setiap latihan selalu bawa batu bata gitu.
Kedua Srikandi Paskibraka ini ternyata mempunyai cita-cita mulia.
Caca ingin menjadi pilot angkatan udara, sedang Tata bercita-cita menjadi polisi wanita.
Selamat, skuad Paskibraka 2000.
Pengabdiannya dan amanah dalam melakukan tugasnya dalam Hari Kemerdekaan Indonesia.